Olahraga sepeda gunung MTB atau mountain bike merupakan salah satu olahraga ekstrim yang memang diperuntukkan untuk medan yang berat, yaitu di jalur pegunungan.
MTB dibagi menjadi beberapa jenis sesuai trek yang dilaluinya.
Dan kali ini saya akan mengajak Anda untuk mengenal lebih dalam mengenai olahraga ini dengan membahas salah satu jenis MTB, yaitu enduro.
Sepeda gunung memiliki desain dan spesifikasi khusus untuk melewati jalan berbatu hingga medan berlumpur dengan permukaan yang tidak rata.
Berdasarkan trek yang dilalui, sepeda gunung atau MTB dibagi menjadi beberapa jenis.
Ya, kali ini saya akan membedah MTB jenis enduro, di mana memang sepeda ini didesain untuk trek off-road menengah.
Jenis sepeda ini menggunakan konstruksi frame full suspension atau suspensi ganda.
Untuk lebih dalamnya kita akan berbicara dengan yang sudah expert karena di sebelah saya sudah ada pembalap MTB dari kategori Master C.
Pak, boleh dijelaskan nggak sih Pak, ini perbedaan MTB Jazz Enduro dengan yang lainnya itu seperti apa perbedaannya?
Oke, sepeda gunung enduro ini adalah di antara dua genre besar mountain bike, yaitu cross country atau XC, kemudian downhill atau DH.
Oleh karenanya dia mempunyai fork atau suspensi depan setinggi 160 sampai 100.
Kemudian dilengkapi dengan sok belakang sepanjang 150 mili. Lalu karena dia untuk tanjakan, jadi dibantu dengan sok kecil ini untuk memudahkan menanjak.
Selain itu dia kan juga harus turun.
Nah, kalau turun itu melewatin akar-akar dan melewatin batu-batuan, maka untuk tren saat sekarang kita menggunakan ban sebesar 29 inch.
Kalau dulu 27,5. Nah, kan juga turunnya kencang, maka membutuhkan juga rem yang mumpuni.
Di sini kita pakai rotor yang cukup besar.
Yaitu 200 mm.
Begitu juga yang untuk belakang 100 mm.
Kemudian untuk membantu nanjak, kita membutuhkan reel the rail, yaitu gigi yang cukup besar.
Di sini ada sampai 50 sehingga bisa kuat untuk nanjak.
Untuk di bawah itu sekitar 11, giginya 11.
Ini cukup enteng ya. Beratnya berapa ini?
Oh ya, kalau ini memang terbuat dari karbon sehingga cukup enteng.
Berat untuk karbon kira-kira 14 kilo, Bu.
Nah, ini juga katanya salah satu olahraga yang memang cukup mahal.
Memang harga sepedanya berapa nih Pak?
Ya, sangat relatif harga, tapi misalnya terbuat dari aluminium itu sekitar 40 jutaan.
Kalau dari karbon itu 75 juta ke atas kira-kira gitu.
Oke, ini juga salah satu olahraga yang memang cukup berbahaya.
Persiapannya nih untuk sebelum bersepeda gimana, Pak?
Betul, karena kemungkinan jatuh olahraga sepeda ini sangat tinggi, berhubung dengan kecepatan yang tinggi maupun juga trailnya yang cukup ekstrim.
Oleh karenanya kita membutuhkan.
Proteksi diri yaitu misalnya dengan proteksi siku, kemudian proteksi lutut, lalu sepatu yang cukup kuat gitu kan.
Kemudian jangan lupa memakai glove atau sarung tangan untuk meredam getarannya.
Dan juga untuk perlindungan kepala kita membutuhkan helm.
Ini helm ini khusus sehingga melindungi muka kami.
Oke, Pak, boleh nih Pak, saya mau belajar ya Pak, ajarin.
Di Indonesia, sudah ada wadah ajang kompetisi MTB bergengsi tingkat nasional untuk disiplin enduro.
Kompetisi MTB Enduro telah digelar sejak 3 tahun lalu, yaitu Indonesia Enduro Championship.
Ada 5 seri kompetisi setiap tahunnya yang digelar di tempat yang berbeda.
Namun tahun 2019 ini akan ada 6 seri dalam Indonesia Enduro Championship.
Tim CNN Indonesia, Cisarua, Bogor.